Komisi Pemilihan Umum menggelar tahapan pendaftaran calon anggota legislatif pemilu 2019.
Serentak di seluruh kantor KPU Pusat, provinsi hingga kabupaten kota pada tanggal 1 Mei hingga 14 Mei mendatang.
Belum ada satupun partai politik yang mendaftarkan diri pada rekapitulasi hari pertama tahapan pendaftaran bakal calon legislatif.
Sejumlah petugas KPU RI telah bersiap sejak pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat.
Untuk menanti kedatangan para perwakilan dari partai politik yang akan mendaftarkan para calon anggota legislatifnya ke KPU.
Sebelumnya disampaikan oleh Ketua KPU RI bahwa tahapan pendaftaran bakal calon anggota legislatif akan berlangsung pada 1 hingga 14 Mei mendatang.
Diawali pada pukul 8 pagi hingga 4 sore waktu Indonesia Barat.
Namun pada hari terakhir, tanggal 14 Mei, pendaftaran akan ditutup pukul 23 lewat 59 menit.
Proses pendaftaran nantinya akan dilakukan melalui aplikasi Silon KPU.
Di mana para bakal calon perseorangan atau calon anggota Dewan Perwakilan Daerah beserta perwakilan dari partai politik.
Diwajibkan untuk mengunggah dokumen pendaftaran di silon tersebut.
Untuk bakal calon DPD RI yang dinyatakan memenuhi syarat minimal dan sebaran.
Dari 700 orang di 38 provinsi.
Yang sudah daftar itu baru 14 orang di 11 KPU provinsi ya pada hari pertama.
Dan kini kami masih menunggu ya, partai politik di tingkat nasional.
Kapan mereka akan mengajukan daftar calon anggota DPR RI-nya.